Kita ke informasi selanjutnya, WNI yang diculik oleh kelompok Abu Sayyaf dikembalikan ke pihak keluarga.
Muhammad Farhan telah bertemu kembali dengan keluarga setelah sempat tertinggal saat operasi pembebasan di Filipina.
Kamis siang, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyerahkan Muhammad Farhan kepada pihak keluarga di gedung Kementerian Luar Negeri.
Farhan merupakan salah satu dari tiga nelayan yang disandera oleh kelompok Abu Sayyaf pada September 2019 silam.
Dua orang lainnya di mana salah satu merupakan ayah dari Farhan sudah kembali terlebih dahulu.
Farhan disambut oleh kedua orang tuanya dan kerabat keluarga.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengatakan keberhasilan pembebasan ini merupakan hasil kerjasama yang baik antara pemerintah Indonesia dan pemerintah Filipina.
Selain itu, Retno Marsudi juga menegaskan akan meminta kepada pemerintah Malaysia untuk peningkatan keamanan di kawasan perairan Sabah.
Syukur alhamdulillah pada pagi hari ini.
Kita diberi kesempatan untuk menyerahkan saudara kita Muhammad Farhan kepada keluarga.
Farhan adalah satu dari tiga sandera yang dua di antaranya termasuk bapak dari saudara Farhan sudah dapat dibebaskan terlebih dahulu.
Dan karena kerjasama, baik kerjasama internal di antara kita maupun kerjasama dengan otoritas Filipina.
Maka Saudara Farhan.
Dapat juga dibebaskan dengan selamat.
Kami mewakili keluarga dari Muhammad Farhan.
Mengucapkan puji syukur kepada Allah Yang Maha Kuasa karena atas pulangnya Pemasan warga Indonesia.
Kami mengucapkan terima kasih kepada pemerintah Indonesia, khususnya kepada Ibu Menteri Luar Negeri.
Atas upayanya membebaskan adik saya Farhan, akhirnya kumpul kembali bersama keluarga.